Lima orang sudah membuktikan keberuntungan mereka dengan berhasil mendapatkan satu unit mobil hanya bermodalkan Rp1.
Setelah sukses menyisihkan ratusan bahkan ribuan orang, mobil tersebut kini tiba di rumah masing-masing.
Dan kini juga ada kesempatan yang sama akan kembali hadir dengan hanya Rp1.
Kali ini warganet bisa mendapatkan satu unit mobil listrik. Kita lihat bersama.
Beberapa waktu lalu, lima orang membuktikan keberuntungan mereka dengan masing-masing berhasil membawa pulang.
Toyota Agya seharga Rp1 saja.
Mereka mendapatkannya melalui flash sale Rp1 Shopee yang berlangsung pada 4 April 2022.
Kelima orang yang beruntung itu adalah Febri Setiawan asal Cimahi, Jawa Barat.
Kurniawan Eko Anggoro dan Evita dari Jakarta.
Devi Agustina Anggraini dari Tangerang, Banten.
Serta Adinda Permata Hati asal Medan, Sumatera Utara.
Para pemenang ini tak menyangka.
Akhirnya bisa meraih keberuntungan dalam flash sale kali ini.
Sebab beberapa dari mereka mengaku beberapa kali mengikuti event serupa.
Tetapi kala itu masih belum beruntung.
Tapi setelah ngalamin sendiri, aku percaya sekarang flash sale itu beneran ada.
Dan buktinya udah aku rasain hari ini.
Mobilnya juga udah di tangan aku, kuncinya juga udah diserahin.

karena itu ada mobil wuling air ev
Shopee menyiapkan mobil listrik Wuling Air EV seharga
Rupiah. Buat kalian semua yang pengen
Dapetin mobil kayak aku, kalian bisa ikut Shopee 66 Flash Sale.
Rupiah karena itu ada mobil Wuling Air EV.